Sudah sadar kesalahan saya.
Dan saya ingin menebusnya ke Haris.
Dan kalau kamu ingin menebus kesalahan kamu,
Mamanya Haris udah bener-bener benci lagi sama gue.
Baiklah Tante kalau kayak gitu.
Saya permisi dulu.
Ya aku sih ngebayangin aja.
Kalau nanti kita udah jadi suami istri.
Kita udah nikah.
Aku pasti akan ngelakuin apa aja.
Supaya bisa menuhin ngidam kamu.
Kita pura-pura jadi suami istri.
Banyak juga nih mangganya.
Hei, ngapain lu situ?
Maaf Pak, permisi.
Saya boleh minta mangganya satu nggak?
Ini mangga belum pada mateng.
Belum bisa dipetik sekarang.
Udah yuk pergi aja yuk.
Gak apa-apa, Pak, emang maunya mangga yang masih mengkel gitu kok, Pak.
Kalau gue bilang jangan ya jangan.
Satu aja, Pak, kasihan istri saya ini.
Lu kenapa maksa sih lu?
Udah pergi sana.
Pergi yuk.
Udah sini diem.
Pelit banget sih tuh bapak-bapak.
Nanti udah balik yuk.
Kalau mau beli mangga kan bisa beli di supermarket.
Ri, aku tahu.
Kamu itu mau mangga yang ini.
Bukan yang di supermarket.
Biar aku petikin.
Aduh, Andi, kamu serius?
Enggak, udah tenang.
Lihat ya.
tuh kamu nekat banget sih

Sini aku pegang.
Lu nggak denger lu ya?
Dibilang jangan dipetik.
Saya kasih duitnya, taruh sini ya, Pak.
Kamu tuh bandel sih lagian.
Suruh istirahat malah jalan-jalan.
Disuruh beli mangga di supermarket malah nyuri.

Aku bercanda.
Bercanda, Ri. Udah jangan marah-marah mulu ah.
Nanti kita pulang pakai ojek aja ya.
Kayaknya kamu belum siap jalan deh.
Udah aku gak apa-apa, Ri.
Aku istirahat aja sebentar, habis itu baik lagi pasti.
udah gausah panik deh
udah gausah panik deh
andi perginya kemana ya
Andi perginya ke mana ya?
Hai Tante Iren, apa kabar?
Ngapain kamu datang ke sini?
Saya mau cari Haris, Tante.
Haris kerja, belum pulang.
Haris pamit pergi kerja tapi kok nggak muncul di studio?
Sebenarnya dia ke mana?
Sebaiknya kamu gak usah datang-datang ke sini.
Dan ganggu Haris.
Sebentar lagi Haris mau nikah sama Tanti.
Aku
Tanti? Bukannya pacarnya Haris itu Riri?
Kamu salah. Riri itu pacarnya Andi, bukan pacarnya Haris.
Berarti Riri udah selingkuh di belakangnya Andi.
Baik Riri maupun Haris tidak pernah mengkhianati Andi.
Kamu aja yang salah sangka.
Kenapa Haris ngaku pacarnya Riri?
Apa dia ngelakuin itu agar gue menjauh dari hidupnya?
Haris itu udah belajar dari pengalaman sebelumnya.
Dulu kamu ninggalin dia begitu aja kan?
Kamu pikir dia bodoh? Dia mau gitu jatuh lagi ke lubang yang sama.
Haris gak akan mau buang-buang waktu lagi sama kamu.
Jadi sebaiknya sekarang kamu jauhi aja Haris.
Maaf Tante, tapi saya sudah sadar kesalahan saya.
Dan saya ingin menebusnya ke Haris.
Bagus kalau kamu sadar.
Dan kalau kamu ingin menebus kesalahan kamu, kamu jauhi Haris.
Sial, mamanya Haris udah bener-bener benci lagi sama gue.
Baiklah Tante, kalau kayak gitu saya permisi.
Bye.
Peserta selanjutnya masuk.
Perkenalkan, nama saya Arman.
Apa alasan kamu ikut audisi ini?
Tujuan saya ingin membuktikan kepada wanita yang saya cintai kalau saya bisa sukses dengan usaha saya sendiri dan dengan dukungan dia pastinya.

Ya Allah, semoga Mas Arman lolos ya Allah.
Yang penting Mas Arman jangan menyerah.
Aku udah bilang sama kamu, tempatku bukan di sini.
Ya nggak ada salahnya kan kita mencoba, Mas.
Jurinya bilang aku nggak pantas di sini.
Kata mereka, dia bilang aku pantasnya langsung rekaman.
Ih, kamu bikin aku sedih aja deh, Mas.
Jadi terima kasih.
Karena kamu sudah mendukungku.
Aku buatin bumbu rujak.
Kamu harus cobain.
Karena mangganya mangga mengkel, makanya aku bikin rujak.